Roti merupakan makanan yang banyak digemari oleh berbagai kalangan usia.
Mulai dari anak-anak hingga dewasa.
Saat ini ada beberapa toko roti legendaris yang masih buka di ibu kota.
Salah satunya Roti Lau yang terletak di kawasan Fatmawati, Jakarta Selatan yang sudah ada sejak
Diawali dengan berjualan dengan gerobak, saat ini toko roti legendaris ini sudah memiliki 3 cabang toko serta ratusan gerobak.
Proses produksi dimulai pada pukul 4.30 pagi setiap harinya.
Mulai dari pembuatan adonan, pemanggangan, penggorengan, serta pengisian rasa pada setiap roti.
Roniko Yuswari, penerus generasi kedua Low Bakery, mengatakan bahwa kunci sukses roti Low tetap eksis hingga saat ini.
Ialah karena masih menggunakan resep lama hingga sekarang.
Mungkin karena kita tetap bertahan sama resep lama, ya kayak gitulah.
Jadi orang-orang yang masih pengen roti-roti yang zaman dulu gitu masih ke sini.
Berbagai jenis roti dan rasa tersedia di sini.
Mulai dari roti gambang, roti kacang, roti coklat, dan masih banyak lainnya.
Dalam proses pembuatannya, roti lau ini tidak memakai bahan pengawet sama sekali.
Dan masih memakai resep lama, jadi pasti rasanya lebih nikmat.
Ini roti gambangnya.
Kayu manisnya berasa banget.
Ada wijennya juga dan ini pakai gula merah.
Dan ini adalah salah satu roti unggulan dari Roti Lau.
Habibah, seorang pelanggan roti Lau mengatakan bahwa roti yang diproduksi di sini.
Menurutnya memiliki tekstur yang empuk dan juga isian yang berlimpah.
Emang udah legend banget ya di sini, udah terkenal dari lama.
Terus rotinya juga empuk, enak.
Udah favorit sih kalau udah di sini, udah langganan lama.
Selain roti lau, di kawasan Setiabudi terdapat toko roti legendaris lainnya.
Yaitu Oki Bakery yang telah berdiri sejak

Di sini selain menjual roti dengan banyak varian rasa,
Berbagai macam jajanan pasar juga menjadi salah satu incaran.
Para pembeli seperti risoles, kroket, hingga arem-arem.
Ini roti isi daging.
Ini dagingnya full banget sih.
Ini full banget, kita cobain rasanya, oke.
Asinnya pas, terus ada manis-manisnya juga.
Dan rotinya tuh empuk banget.
Sesuai dengan namanya roti keset.
Roti hingga jajanan pasar yang dijual di sini.
Menggunakan resep dari zaman Belanda.
Dan untuk mempertahankan kualitas,
Irawan, sang pemilik Oki Bakery.
Mengatakan bahwa mereka tidak membuka cabang di tempat lain.
Kita maintain di untuk kue-kue yang masih ke urusan-urusan Belanda.
Itu kan aslinya dari Belanda.
Kita selalu menjaga kualitas saja.
Dan kita tidak mempunyai cabang.
Hanya ada satu di sini aja, di Jalan Guntur.
Linda, salah seorang pelanggan.
Mengatakan bahwa roti dan jajanan pasar yang dijual di sini.
Memiliki rasa yang enak.
Sedari dia kecil hingga saat ini.
Buat saya beda.
Dia dari kecil roti jadul tapi enak.
Udah gitu aja.
Nggak bisa pindah ke lain hati ya.
Tidak ada salahnya Anda mengunjungi toko roti legendaris di ibu kota.
Walaupun saat ini sudah banyak sekali toko roti kekinian.
Selain bernostalgia, rasa yang diberikan juga masih otentik.